Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, UU Ruzhanul Ulum siap menjalani tes kesehatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Pasangan Rindu Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum tiba bersamaan dengan mengenakan pakaian olahraga untuk menjalani serangkaian tahapan tes kesehatan.
Kang Emil mengaku sempat berolahraga lari sejauh 6 km mengitari pendopo sehari sebelumnya.
Sementara pasangannya Uu Ruzhanul Ulum mengaku tidur lebih awal karena dirinya tidak suka begadang.
Saya tidur jam 9, sehari sebelumnya jogging 6 km, latihan, makan sehat, tidur cukup, peluk istri.
saya tidur jam sembilan sehari sebelumnya jogging enam km latihan makan sehat tidur cukup peluk istri biar mantap
sementara itu pasangan calon gubernur dan wakil gubernur
Dan Wakil Gubernur Jawa Barat lainnya, Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi.
Tidak melakukan persiapan khusus untuk menjalani serangkaian tes kesehatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Pasangan Deddy Miswar dan Deddy Mulyadi datang terpisah ke RSHS Bandung.
Deddy Miswar mengaku tidur pukul 10 malam dan berpuasa sebelum menjalani tes kesehatan.
Deddy mengaku tidak memiliki riwayat penyakit selama ini.
Sementara pasangannya, Deddy Mulyadi, sempat berolahraga terlebih dahulu sebelum ke rumah sakit.
pasangan deddy miswar dan deddy mulyadi datang terpisah ke rshs bandung
Hasanuddin Anton Charliyan menjadi pasangan terakhir yang tiba di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Keduanya mengaku siap menjalani tes kesehatan.
Pasangan Hasanah singkatan dari TB Hasanuddin dan Anton Charliyan ini tiba bersamaan di RSHS Bandung.
Keduanya kompak mengenakan pakaian santai dan celana jeans.
Pasangan ini yakin dapat melewati serangkaian tes kesehatan karena selalu rutin melakukan cek kesehatan tiap 6 bulan.
Sebagai mantan perwira tinggi TNI dan Polri, keduanya selalu rutin berolahraga.
Persiapan itu apa? Saya dengan beliau kan rutin tiap 6 bulan cek kesehatan. Jadi tidak perlu persiapan. Tadi malam tidur jam berapa, Pak? Ya jam.
pasangan hasanah singkatan dari tb hasan udin dan anton carlyan ini tiba bersamaan di rshs bandung